Dari pertama ku bertemu denganmu.
Ada sesuatu yang membuatku tak percaya.
Sering ku mendengar cerita tentangmu.
Tapi hati ini tak pernah pergi.
Ku tak ingin.
Ku tak lagi menyukai.
Ku tak lagi menyekal.
Karena ku tak sanggup.
Melihat kelakuanmu yang
Halo sahabat Kompas TV di mana pun Anda berada, jumpa lagi bersama Nina Nostalgia.
Di edisi kali ini saya menghadirkan bintang tamu spesial.
Beliau adalah musisi, pencipta lagu, dan juga seorang penyanyi.
Karya-karya yang dihasilkan beliau telah dinyanyikan oleh nama-nama besar di belantika musik Indonesia dan selalu hits.
Halo Mas Tito, halo, apa kabarnya? Baik, Lama tidak kelihatan nih di layar.
Apa saja kegiatannya akhir-akhir ini, Mas Tito?
Kalau yang terakhir, di samping saya kalau weekend suka ada panggilan.
Tapi yang rutin memang setiap hari saya mengajar musik khusus anak-anak autis.
Itu kegiatan saya. Tapi kalau Sabtu Minggu weekend ya kita ada acara, kita bisa main.
Kalau hari biasa nggak bisa, tapi kalau Sabtu Minggu kita suka dipanggil.
Mas Tito memberikan perhatian khusus kepada memberikan sharing ilmu musiknya kepada anak-anak autis ini.
Dulu sih nggak sengaja ya. Ceritanya gini, Aku tahun 2009 nyaleg. Gimana?
Terus nyaleg, setelah nggak jadi, terus aku merasa, ih, apa ini kemarin.
Akhirnya tiba-tiba ada datang temanku yang memang udah lama nggak pernah ketemuku, datang ke rumah.
Tiba-tiba dia nawarin mau jadi guru nggak gitu. Ada temanku Miguel bilang mau jadi guru nggak?
Aduh, gue bilang guru apa? Guru musik.
Loh, saya ini otodidak, nggak bakal bisa gitu. Ya, belajar otodidak ya. Gimana cara ngajar yang kurikulumnya nggak ada.
Tapi karena waktu itu emang kita lagi nganggur, terus akhirnya saya coba, jadi saya coba deh.
Terus saya tanya yang mau diajar siapa? Anak-anak autis.
Tapi karena saya merasa bahwa pengen banget saya mengalihkan kekosongan saya itu kemarin.
Ya, akhirnya saya coba datang ke sekolah, dites.
Kata gurunya ada auranya. Udah aku coba, sampainya nggak sengaja aku coba.
Dari situ gurunya bilang, sudah Pak, Pak Tito nih kayaknya cocok, auranya nyambung.
Dari situ saya coba sampai sekarang. 2010 saya langsung ngajar sampai 2014, eh 2024 saya ngerasa tempat saya cocok di situ.
Karena anak-anak ternyata nggak perlu pakai not balok. Not balok. Ya.
Karena itu sudah pernah diajarin dan mereka katanya udah pernah diajarin tapi nggak bisa.
Terus justru saya ada tantangan.
Akhirnya keluarlah dengan sendirinya gitu ya.
Ya udah feeling aja, terus pendekatan segala macam. Insting gitu mereka.
Sampai akhirnya dalam waktu mungkin 1 tahun ya, saya udah bisa buat anak bermain musik.
Satu tahun belum benar banget.
Tapi udah ada gambaran bahwa anak-anak bisa bermain.
Saya cari satu pemain keyboard, saya ngajarin pemain bass, saya ajarin drum.
Tapi di tahun 2013-14 kita udah sering latihan nih.
Udah punya pemainnya, udah punya ini, udah bisa ngajarin aku juga.
Dari yang tadinya susah banget ngajarin sampai akhirnya 2015 kita bisa ikutan festival namanya Gala Talent Autis di Hong Kong.
Sekolah saya pengen ikut lagi itu 2015 itu dulu.
Bisa dicari ya, sahabat Kompas TV, di YouTube ada ya.
Di YouTube tuh ada namanya Bina Biakta Shelter ya.
Nah, di tahun 2016 ikut lagi, juara lagi.
Terus 2017 ibu guru kita, sekolah kita bilang, "Pak, ikut lagi."
Jangan deh Bu, saya bilang nggak enak juga udah 3 kali gitu.
Kalau nggak salah kita 2017 kita malah disuruh ke Kanada.
Mereka pengen lihat aja gitu.
Itulah yang saya pikir saya nggak tahu, saya nggak ngerti.
Tapi ternyata sekarang saya betah banget di situ.
Memang suruh jangan ke mana-mana sama gurunya.
Ada kemauan juga ya dari anak didiknya Mas Tito yang
Makanya saya bilang yang belajar sebenarnya bukan anak-anak.
Saya yang belajar sama mereka supaya bisa mengajar mereka.
Karena mereka anak-anak autis pasti anak-anak autis rata-rata jenius.
Hanya dia sikapnya aja, behaviornya aja ya, sikapnya yang harus kita.
Tapi itu sudah berprestasi dengan banyak menyabet.
Yang di Hong Kong itu saya juga nggak sengaja tiba bisa kayak gitu. Juara gitu kan.
Sampai juga akhirnya dapat penghargaan dari TEDx ya.
Ada namanya TEDx dari Amerika.
Saya masuk di narasumber itu sebagai peguru otis gitu.
Sebuah kebanggaan sih Mas Tito ya.
Oke, kalau kita kembali lagi ke Mas Tito ini.
Pertamanya kan saya taunya Mas Tito pencipta lagu juga, penyanyi juga.
Ya, dulu tahun 80 saya masih rekaman sama Chandra. Awal-awalnya.
Dan ada satu lagu saya pertama tahun 80 dinyanyiin Ande Maria Matalata.
Tahun 80 harga lagu juga masih 75 ribu.
Kita cuma pikir ada sumbangsi kita.
Tahun 80 tuh Asa-Asa dinyanyiin Andi Merya sama Mattalatta.
Tahun 80 juga saya di SMA The Best Basis. Ya.
Oh, saya SMA 9 juga, tapi Yogyakarta. 9.
Terus 79 saya menang festival.
Saya kenalan sama musisi-musisi. Oke.
Nggak lama kenalan sama Benny Mustafa, Armand Ireng Maulana, segala macam.
Terus ketemu sama Candra Darusman.
Diajak rekaman waktu itu dia punya grup namanya Casero.
Terus kita main di kafe selama 3 tahun sama Benny Mustafa.
Itu ngamen dengan ireng segala macam.
Itu pengalaman saya sebagai pemain bass dan nggak bisa ngarang lagu.
Satu-satunya itu. Iya, itu juga liriknya dari temen.
Jadi ada teman gue SMA, Nuni ngasih lirik.
Aransemennya. Kalau sekarang ini udah beda, aku bisa bikin lagu tanpa harus ada lirik.
Bisa gitu. Kalau dulu tuh awalnya ceritanya pertama kali saya ngarang lagu Asa-Asa ya seperti itu.
Akhirnya terus saya mulai berkomunikasi, main sama pemain musik banyak.
Sampai akhirnya Chandra juga ngomong, lu bikin lagu dong gitu.
Akhirnya Chandra tuh, Chandra tahun berapa dia bikin album.
Itu saya bikin lagu sama Chandra sama Pancasilawan bertiga di albumnya Chandra.
Tahun 85 saya ngasih lagu ke orang.
Saya ngasih lagu ke produser Union Artist.
Begitu saya kasih, produser bilang, ini siapa yang nyanyi?
Akhirnya hari itu juga saya tanda tangan dipaksa dan saya kelabakan.
Karena saya Dipaksa itu maksudnya Mas Tito sebetulnya udah jangan saya.
Akhirnya saya nyanyi dan itu awal dari ketidaksengajaan dan keterpaksaan saya.
Oh ya, produsernya yang lumayan ya berjasa.
Karena saya dulu genrenya jazz.
Kok begitu jadi lagu pop.
Lagunya orang-orang mungkin yang tak kenal saya tuh tahun 85 tahu.
Itu lagu yang buat saya pop sekali, tapi itulah karya saya.
Sampai akhirnya di tahun 85 saya 86.
Karena lagu itu diacak-acak sama anak-anak di Bandung.
Di Radio Oz ada namanya Padiangan.
Nah, grup Padhyangan dulu yang ngerusak lagu parodi saya.
Sama dia dibikin seandainya babe gua tahu.
Di mana di Bandung lumayan lah dikenal lagu itu di itu Radio Oz.
Sampai akhirnya saya suruh anak-anak Padhyangan tuh, mereka kan keren-keren gitu.
Banyak hiburan yang bisa lu hibur karena lu bagus.
Kan. Karena dia parodi bagus, terus dia bikin sandiwara juga bagus.
Kreatif ya. Akhirnya dia berangkat ke Jakarta, mereka sukses lah.
Parodinya di Musika, itunya apa.
Ya paling aku cuman ide aja karena tiap minggu, tiap malam minggu aku nonton mereka di kampus-kampus. Idenya kan? Yuk Jakarta. Di project itu sekarang.
Lu lucu banget dan bagus sekali kalau bisa gitu.
Akhirnya mereka sukses lah, selamat lah.
Nah, di tahun 90 saya dua album di luar Musica.
Tahun 90 saya dikontrak Musika.
Jadi saya sering ketemu Chrisye.
Mungkin nggak saya bisa bikin lagu buat dia?
Karena saya tahu dia dari saya dari mulai main band kecil-kecil.
Akhirnya ketemu Chrisye, ngobrol-ngobrol.
Dia minta bikinin dong lagu gitu.
Aku merasa aku bukan komposer yang benar-benar komposer.
Jadi semua otodidak udah berjalan.
Sampai akhirnya mungkin orang nggak tahu kalau lagu pertama saya di Chrisye itu adalah.
Ya. Na na na na na ya.
Itu lagu pertama saya, liriknya Deddy Dukun.
Saya juga masih belum bisa nulis lirik yang bagus.
Jadilah album Nona Nona Lisa dipakai Chrisye.
Setelah itu Chrisye minta lagi aku kasih Kisah Cintaku.
Minta artinya bikinin lagi deh, aku coba lagi.
Keluar lagu album Untukmu.
Nah, jadi bersamaan tuh aku di Musica dengan lagu Untukmu.
Dan kebetulan Ruth Sahanaya lagi bikin album.
Keluarnya juga waktu itu artinya kerjasamanya juga sama Musika.
Jadi ada tiga lagu yang memang bersamaan, ya. Langsung
Karya Mas Tito semua ya, intinya dari Mbak Ruth sama Iya, tiga-tiganya. Iya.
Ya sudahlah, mungkin di situ mungkin karena lagu ini disenengin orang akhirnya.
Namaku adalah naik gitu ya.
Ya udah, aku sih cuma pikir pokoknya.
Ya sampainya akhirnya aku belajar semua lah.
Mulai aku sering belajar latihan bisa bikin lagu lewat gitar, lewat piano gitu.
Apa yang dikeluarkan oleh Mas Tito ya menjadi sebuah hits gitu loh.
Tapi mungkin emang udah ini ya, udah.
Kalau menurutku, aku waktu itu belum punya apa gimana ciri apa gimana belum ada.
Setelah Chrisye keluar Kisah Cintaku.
Terus aku sendiri ya di album keduanya ya nggak terlalu tinggi seperti Untukmu.
Waktu itu lagu Semoga Kau Tahu.
Yang ketiga ada selalu untuk apa?
Apa sebetulnya menjadi inspirasi?
Apa yang selama ini menjadi inspirasinya Mas Tito?
Saat apa misalnya tiba-tiba lagi jalan, tiba-tiba.
Dulu sih aku begitu kenal musik.
Memang aku kan dulu jazz demennya.
Lee Ritenour, yang Dave Grusin.
Tapi setelah berangkat jadi pencipta lagu.
Karena waktu itu pada saat itu juga produser minta lagu pop.
Ya. Jadi aku Lagi hits di era itu ya.
Gitu, Ari ke pop aja.
Untuk bisa bikin satu lagu jazz gitu.
Aku nggak, idenya kadang-kadang spontan aja.
Kalau dulu masih bersamaan.
Kalau sekarang aku nggak perlu lagi lirik.
Jadi sekarang aku bikin lagu banyak banget.
Kalau zaman dulu kan masih kaset ya, Mas Ito ya.
Ya waktu aku bikin album memang belum bisa bawain lagu orang.
Jadi dalam satu album itu misalnya ada 12 atau 10.
Tiba-tiba di album keempat.
Waktu kalau nggak salah albumnya Selalu ya.
Di situ saya mulai pengen bisa nyanyiin lagu orang.
Karena kan saya basicnya bukan penyanyi.
Tapi ternyata produsernya minta juga yang gaya kayak Mas Ito juga ya.
Jadi lagu Selalu itu punyanya Cosi.
Cuman warnanya yang kayak belet-beletnya. Iya.
Jadi akhirnya aku nyobain di album ketiga empat di Musica itu.
Lagu siapa aja aku coba yang cocok aku nyanyiin gitu.
Tapi masih ada lagu Mas Ito kan dalam satu album?
Kalau yang satu dua kan memang kebanyakan saya semua gitu.
Kalau sepanjang perjalanan karir Mas Tito,
Ada saya baca tuh di online.
Itu pernah ada ketemu sama Dave Koz.
Nah, ceritanya gimana itu, Mas
Nah, ini dulu tahun 95 memang.
Waktu itu ada dari TVRI ada Chris Pattikawa. Oh.
Dia bilang ada bantuan dari UNICEF kalau nggak salah.
Akan mengirim komposer dari Amerika.
Ingin bertemu dan kerjasama sama kita, kolaborasi.
Nggak tahu tahun 95 kita berangkat ke Bali.
Berangkat ke Bali, aku nggak bawa persiapan apa-apa.
Kalau James Sunda yang lain malah bawa ada MC, udah peralatan.
Aku juga belum punya gitar yang aneh-aneh.
Karena belum bergitar waktu itu, cuma main pen.
Orangnya kita dikasih listnya kan.
Ada Brenda Russell.
Ada yang orang dari SMA pemain keyboard.
Walaupun dia agak jaim ya.
Kebetulan orangnya agak supel banget.
Terus waktu mau undian di Bali itu.
Iramaku soalnya ballad dan melankolis.
Dia kan saksofon manis gitu.
Satu minggu kita ketemu main di situ.
Judulnya waktu itu yang nulis Alan Resh.
Besoknya lagi kita diundi lagi.
Ada satu komposer namanya Jerry Nicholson.
Ternyata aku buka di browser, aku browser.
Jerry Nicholson adalah orang orang topnya.
Di Amerika komposer lagu ini apa, country.
Tapi jadi dua-duanya sudah jadi lagu, sudah.
Yang satu yang My Heart Keeps on Calling Your Name.
Aku nggak sengaja buka YouTube, loh.
Kok bawain lagu yang kita bikin di sana?
Itu lagu kita di Bali bersama Dave Koz.
Itu saat komunikasi di waktu ibaratnya dalam tanda kutip karantina bersama lah.
Karena kita Inggrisnya juga kurang bagus. Bikin ini ya, kamu bikin
Jadi kolaborasi kita jalan lah lewat musik.
Kalau Mas Ito melihat perkembangan industri musik saat ini itu seperti apa sih, Mas Ito?
Kita masih terfokus pada permintaan produser.
Di tahun-tahun saya itu memang nggak bisa saya mau bikin lagu yang aneh-aneh.
Harus pop, manis, komersil.
Sebenarnya saya kan nggak suka lagu pop sebenarnya dulu.
Terus ke situ akhirnya saya belajar lah untuk bisa main lagu.
Padahal saya masih punya rasa saya akan bikin lagu ini.
Karena produser nggak bakal mau denger gitu.
Yang anak-anak ini ada YouTube ini udah jauh berbeda.
Dan mereka nggak perlu lagi produser.
Dan genrenya boleh apa aja.
Karena udah ada di satu pasaran YouTube.
Amerika di musik.
Kalau mereka mungkin sudah berputar dari lagu yang ini.
Makanya kan anak-anak yang Gen Z, apa Gen Z.
Kayak di Apa, rearrangement lagi ya. Mungkin karena mereka belum dengar.
Atau di ini lagi. Iya, artinya nuansa itu disenengin sama anak-anak Gen Z.
Ya, kalau yang milenial tuh udah. Mas Tito.
Dia di zamannya Adele lah yang kayak gitu-gitu. Iya.
Sebelumnya itu ada lagi apa yang namanya.
Ada band terus ada ska.
Nah, kalau di Amerika sebenarnya mereka udah bikin masing-masing dengan gaya masing-masing.
Waktu itu kita nggak bisa gitu karena produser nggak ada yang mau ngedarin.
Begitu YouTube terbuka, pasar bebas.
Dan dia bisa di mana aja tanpa dia harus ke kota Jakarta atau.
Yang dengan adanya YouTube ini persaingan sudah beda.
Kalau kita lambat, lelet, nggak berproduksi terus, ya ketinggalan. Gitu.
Kalau dibanding dengan musik-musik luar ya memang kita harus bergerak cepat gitu ya. Tapi
Ya mungkin karena mereka udah terbuka di YouTube itu. Bagus-bagus gitu.
Oh, ada genre ini, ada genre ini.
Keluar jadi satu album kaset nggak bisa.
Paling nyelip di, kalau lagu ada 10 nyelip di 1, 2, 3.
Tapi kalau sekarang ini justru orang mencari sesuatu yang nggak umum ya di YouTube.
Jadi Eranya udah beda banget. Di aransemen lagi.
Mas itu ada rencana nggak sih ini lagu-lagunya lagi kayak kompilasi kan?
Kalau sekarang rencana ini karena aku menyetok lagu banyak gitu ya.
Aku stok lagu banyak dan genrenya nggak ada yang sama.
Menurut teman-temanku kalau dengar.
Genre lu bikin gak ada yang sama toh.
Mulai aku bebas berekspresi.
Kalau yang sekarang mungkin Karena orang taunya aku Melankolis ya. kan? Siapa ini ya?
Kalau aku keluarin lagu-laguku yang baru,
Ada kesukaan nggak, Mas Tito, di era sekarang ini?
Kalau yang belakangan ini memang yang waktu itu naik di YouTube segala macam. Atau
Pokoknya ini penyanyi-penyanyi yang memang mereka bersuara bagus.
Tinggal ketemu lagu bagus makin gila deh gitu.
Nah, jadi karena sekarang pasarnya bebas.
Tapi kalau sekarang ada anak yang nyanyinya pas-pasan tapi lucu.
Kalau dulu ya produser menentukan gitu loh.
Memang dulu agak sulit kalau lari dari pop manis gitu.
Kalau sekarang ini kan udah milenial tuh masuk R&B.
Dan itulah mulai Tulus, Afgan dan segala macam, yang ada Raisa yang jadi sesuatu yang bagus dan baru menurut anak-anak yang zaman dulu kita.
Kalau sekarang ini udah nggak ketampung. Andini, Ziva.
Jadi akhirnya sebagus-bagusnya penyanyi apa pun, dia harus juga berkolaborasi ketemu sama lagu yang keren.
Jadi awalnya memang dasarnya artinya tanahnya itu lagu.
Insinyur pembangunan rumahnya itu adalah arranger.
Menarik nih, ada istilahnya nih, tanah.
Kalau arranger juga nggak punya insinyur bangunan.
Lahannya itu lagu lah menurut saya ya.
Penyanyi adalah bisa pembeli, bisa pemilik juga bisa pembeli.
Karena dia suka rumah ini.
Karena sebenarnya aku sih pengennya dinyanyiin sama yang udah terkenal-terkenal. Oke.
Bisa apa enggak ketemu mereka.
Atau mau nggak mereka nyanyiin lagu aku.
Ya, jadi aku lebih sekarang ke fokus.
Banyak banget sekarang orang-orang yang punya talent bagus.
Yang penting cocok sama lagu yang aku.
Karakternya juga ya, Mas Tito ya. Iya, itu aja. Oke.
Ada pesan-pesan nggak untuk sahabat Kompas TV khususnya?
Para pencinta musik Indonesia.
Ya kalau sekarang aku bilang tadi.
Baru kita bisa buat lagu dan diekspos.
Jadi ya kita nggak, sekarang benar-benar kalau kita nggak aktif.
Karena kalau yang baru-baru kan mereka bikin aja.
Kalau kita yang udah memang udah biasa main gitu.
Tapi saya bikin juga yang pop jazz.
Terakhir sekarang saya lebih banyak ke
Karena aku memang suka banget sama itu.
Jadi jazz sekarang ya. Ya, Jadi ini.